Penurunan tarif interkoneksi antar operator hampir disepakati pemerintah dan operator.
Sebelumnya, Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara.
Mengajak operator memberi masukan dalam rencana pemerintah menetapkan penurunan tarif.
Perbedaan historis data jumlah transaksi setiap operator.
Serta teknologi dan model bisnis operator membuat skema penurunan ini menjadi kompleks.